Bisa ketemu dengan Uli. Kalian tadi
Masuk dulu atuh, Kang. Kita bicara di dalam ya.
Mandi dulu ya. Mil, Mil, halo. Nyebelin banget sih. Nih, Mil, aku buatin kopi buat kamu.
Makasih ya semalam kamu udah jagain Vino.
Vino nggak rewel kan semalam?
Semalam kamu tuh ke mana sih, Mit?
Aku datang ke kamar kamu tapi kamu nggak ada.
Aku datang ke kamar kamu tapi kamu nggak ada.
Aku susah tidur jadi ya.
Aku jalan-jalan keluar sebentar.
Kamu lagi banyak pikiran kan?
Kenapa kamu nggak mau cerita sih?
Selama ini kan aku udah banyak repotin kamu.
Biar aku tanggung sendiri.
Emangnya aku kelihatan kayak nggak sanggup ya?
Enggak, bukan begitu.
Maksud aku, kalau kamu butuh bantuan aku.
Aku selalu siap sedia kok.
Tapi untuk sekarang aku masih sanggup.
Kok. Ya udah.
Eyang.
Sekarang kita mandi dulu yuk.
Biar cakep, biar wangi.

Karena Papa tidak mikirin Milo, Ma.
Anak kita itu akhir-akhir ini kelihatan suntuk deh.
Mungkin karena dia nggak punya pacar kali ya, Ma.
Kan ada Alia.
Alia.
Dia itu cantik, mandiri.
Nggak kayak parasit.
Justru karena dia dekat dengan Alia itu, Ma.
Dia jadi uring-uringan dan gampang emosi.
Itulah yang Papa pikirkan, Ma.
Papa akan menikahkan Milo.
Tapi tidak dengan Alia.
Mau siapa lagi selain Alia yang cocok untuk Milo?
Oh, ada seorang perempuan yang cantik, lembut.
Bukan perempuan yang suka merongrong.
Kamu debat sama Mama.
Belum ada kabar dari Dika ya, Pak?
Dika bilang dia udah ketemu sama Uli.
Ibu udah benar-benar nggak sabar, Pak.
Ibu kangen sekali sama.
Bapak juga, Bu.
Bapak janji, Bapak nggak akan keras lagi sama Uli.
Bapak nggak akan ngatur-ngatur lagi apa yang dia mau.
Sebagai orang tua, Bapak udah egois.
Pak, itu pasti Dika.
Aduh, senangnya bisa ketemu dengan Uli.
Kalian tadi nyebut Uli kan?
Masuk dulu atuh, Kang.
Kita bicara di dalam ya.
Silahkan masuk, Kang.
Udah siap dong buat ntar malam.
Gak perlu nunggu sampai ntar malam, siang ini juga gue anterin ke tempat lo.
Yaudah, gua tunggu lu sekarang, oke?
Gue ke tempat lo sekarang.
semakin dia galak
gokuh malah semakin suka ya
Eh, di mana lo?
Ngerjain gua. Ditungguin kagak nongol.
Gak usah banyak alasan.
Tadi gue udah mau ke tempat lo.
Eh, lu sendiri ya yang ngebatalin janji lu.
Berarti lo udah siap kan?
Dika cukup, Dik.
Tolong jangan libatin keluarga gue.
Mereka nggak salah.
Lagian, berapapun gue kasih ke lo,
Terserah lo mau apain gue.
Jangan libatin keluarga gue, Dik.
Berarti lu pengen gua apa-apain?
Sebagai gantinya uang.
Lu cewek pengertian banget.
Gue tunggu di alamat yang kemarin gue kasih ke lo.
Dan jangan lupa.
Dandan yang seksi ya.
Mungkin hidup aku emang udah harus berakhir di sini.
Perasaan baju gue gini-gini aja deh.
Masa sih dandan gue gini-gini aja?
Gue kan pengen ketemu sama putri pujaan hati gue.
Kayaknya gue harus beli baju baru deh.
Beli parfum, sabun wangi.
Pokoknya semuanya deh.
Pokoknya gue harus tampil oke.